Bosan atau tidak nyaman dengan tes PCR usap, tes PCR kumur bisa dijadikan alternatif.
Tes PCR kumur merupakan pemeriksaan untuk mendeteksi virus corona dalam tubuh.
Dengan cara berkumur, tingkat akurasi tes PCR kumur tidak jauh berbeda dengan tes PCR usap.
Meningkatnya jumlah kasus COVID-19 di Indonesia membuat pemeriksaan COVID-19 marak dilakukan.
Per April 2021, pemerintah resmi mengeluarkan terobosan metode pemeriksaan baru.
Yakni PCR kumur sehingga pasien tidak perlu merasakan sakit seperti pada metode tes usap atau swab.
Metode pemeriksaan ini serupa dengan PCR swab, yakni pengambilan sampel melalui nasofaring dan orofaring, tetapi hanya dengan berkumur.
Jumlah alat tes yang masih terbatas membuat PCR kumur hanya dapat dilakukan di laboratorium tertentu dengan tarif Rp499.000.
pemeriksaan covid sembilan belas di indonesia tidak jauh berbeda dengan tes pcr usap
CNN Indonesia Novanaya Antaka. Selamat pagi, Naya, berapa kisaran harga mungkin ya dari tes PCR metode kumur ini dan distribusinya saat ini ke berbagai lokasi tes COVID-19?
Selamat pagi Aldi dan juga pemirsa.
Untuk kisaran harga memang sudah mengalami penurunan jika pada bulan Juli ketika lonjakan kasus COVID-19 cukup tinggi.
Memang harganya berkisar di angka Rp799.000, namun hari ini sudah turun harganya yaitu Rp495.
Dan memang untuk tes PCR kumur sendiri memang belum bisa dilakukan di seluruh lab di Indonesia, khususnya di DKI Jakarta.
Karena memang hanya beberapa lab saja yang sudah bisa melayani tes PCR kumur.
Salah satunya di GSI Lab yang ada di Jakarta, yang ingin melakukan tes PCR kumur bisa melakukannya di salah satu GSI Lab di Kuningan.
Ataupun di daerah Cilandak tempat saya melaporkan.
Berbicara mengenai tes PCR kumur, memang ini sudah diberikan izin edarnya oleh Kementerian Kesehatan.
Dan juga sudah diperkenalkan sejak Juli lalu.
Tes PCR kumur merupakan pemeriksaan pendeteksian COVID-19 di dalam tubuh dengan cara pengambilan sampel dengan cara berkumur.
Memang tahapannya juga tidak terlalu rumit, di mana nanti pasien akan diberikan cairan atau larutan tertentu.
Kemudian pasien diminta untuk berkumur selama 10 hingga 15 detik.
Setelah itu cairan tersebut dimasukkan ke dalam tube, lalu akan dikirimkan ke laboratorium untuk diuji klinis.
Setelah itu metode yang digunakan sama seperti PCR swab usap.
Yaitu melalui nasofaring atau orofaring atau melalui hidung dan juga tenggorokan.
Metode yang sama digunakan, namun yang membedakan sekali lagi adalah cara pengambilan sampelnya saja.
Jika tes swab usap itu dimasukkan alat ke dalam hidung dan juga tenggorokan.
Namun tes kumur ini hanya berkumur dengan larutan tertentu.
Jadi memang hal ini bisa dijadikan.
Ini bisa dijadikan alternatif bagi masyarakat yang memang agak tidak nyaman atau tidak nyaman menggunakan tes usap melalui nasofaring ataupun orofaring.
Lalu seperti apa antusiasme?
Memang antusiasnya di bulan Juli saat lonjakan tinggi ini memang cukup tinggi gitu.
Bahkan tadi kami sempat mewawancarai beberapa lab atau yang melakukan pelayanan tes usap kumur bisa sehari
Karena memang ini bisa membuat pasien lebih nyaman.
Memang dikhususkan untuk pasien-pasien yang kesulitan atau tidak nyaman melakukan tes usap seperti lansia ataupun balita.
Dan untuk mempertajam atau meningkatkan keakurasian, diharapkan pasien sebelum melakukan PCR kumur atau setidaknya 30 menit sebelum melakukan tes.
Harus melakukan beberapa hal, yaitu tidak makan atau minum, kemudian tidak merokok.
Setelah itu juga disarankan.
Tidak berkumur atau menggunakan cairan kumur.
Hal ini dilakukan untuk meningkatkan keakurasian atau ketepatan agar tidak terjadi false negatif atau kesalahan dalam hasil PCR.
Berbicara mengenai keakurasian, seperti apa keakurasian PCR kumur dibandingkan dengan PCR swab atau usap dari nasofaring dan juga orofaring.
Memang dari Kepala LBM Eijkman.
Namun sekali lagi memang masih terus dilakukan penelitian karena memang walaupun akurasinya juga cukup baik atau bisa dikatakan tidak jauh berbeda dengan tes PCR usap melalui nasofaring.
Namun untuk perjalanan.
Menggunakan transportasi udara seperti pesawat masih belum diizinkan menggunakan tes usap kumur, sehingga memang masih diutamakan adalah tes usap melalui nasofaring maupun orofaring atau hidung dan juga tenggorokan.
Oke baik, jadi sampai saat ini masih belum diperbolehkan untuk menggunakan hasil tes dari PCR Kumur ini untuk melakukan penerbangan udara sebagai salah satu persyaratan jika belum melaksanakan dua kali dosis vaksinasi.
Baik, untuk sementara terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka.
Melaporkan dari Jakarta.